Nah, berikutnya pemirsa, ini tentang dua orang ibu hamil petugas KPPS di dua daerah yang berbeda.
Harus kehilangan janin dalam kandungannya.
Mereka mengalami keguguran karena kelelahan setelah menjalankan tugasnya pada pemilu 2019.
Iya, jadi ada psikis, ada fisik yang kemudian dirasakan ya oleh para petugas KPPS.
Hingga Rabu, KPU mencatat jumlah petugas KPPS yang meninggal dan sakit terus bertambah.
KPU bersama Kementerian Keuangan masih mematangkan nominal pemberian santunan.
Bagi para pahlawan demokrasi tersebut.
Aprilia Andriana, anggota PPS di Desa Paok Motong, Kecamatan Masbagik, Kabupaten Lombok Timur, Ya segera warga yang penting.
Rabu pagi masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Bersalin kelas 3.
Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Sujono Selong.
Ia harus merelakan anak pertama dalam kandungannya yang berusia 5 bulan.
Akibat kelelahan saat bertugas dalam pemilu.
Aprilia mengalami keguguran.
Dan harus menjalani operasi.
Jadinya kan nggak enak untuk sekedar duduk-duduk saja.
Kebetulan anggota PPS yang cowok-cowok, yang laki-laki.
Semua kan keliling ke TPS masing-masing.
Saya berdua yang handle semua ya untuk masuk rekapan C1 untuk PPS dan untuk KPU-nya.
Nasib yang sama juga dialami Dita Ningtyas, petugas KPPS berusia 24 tahun.
Desa Buduk, Kwadungan, Ngawi.
Dita harus kehilangan janinnya yang berusia 3 bulan.
Karena kelelahan setelah bekerja non-stop mengikuti proses perhitungan suara.
Sampai tingkat kecamatan.
Dita sempat mengalami pendarahan dan langsung dilarikan ke rumah sakit.
Saya tuh merasa agak gimana ya?
Pokoknya kram perut itu loh Mas, sudah nggak tertahankan lagi.
Terus akhirnya saya pulang izin sama ketua saya.
Misalnya pulang di rumah itu saya udah kayak pendarahan sakit.
Terus sampai situ saya langsung ke bidan.
Tak hanya keguguran, kelelahan karena menjalankan tugas pemilu.
juga menyebabkan soal keguguran
Seorang perempuan merenggang nyawa.
Neneng Jamila, Ketua KPPS 16 di Desa Galuga,
Cibungbulan, Kabupaten Bogor, meninggal dunia setelah jatuh dari boncengan motor.
Saat hendak diantarkan pulang ke rumahnya.
Sebelumnya, Neneng sempat mengeluh pusing saat memimpin sidang pleno.
Yang berlangsung selama 7 jam.
Neneng diduga mengalami kelelahan setelah mengikuti rangkaian pleno selama 3 hari.
Jumlah petugas KPPS yang meninggal ataupun sakit terus bertambah.
Sejak pelaksanaan pemilu 17 April lalu.
Menurut data KPU, hingga Rabu pukul 3 sore, total petugas yang meninggal.
Mencapai 144 orang dan 883 orang sakit.
KPU masih mematangkan nilai nominal santunan bagi penyelenggara pemilu.
Baik yang cedera, sakit maupun meninggal.
Pembahasan sudah dilakukan dengan Kementerian Keuangan dan Bawaslu.
Kementerian Keuangan bahkan sudah menyetujui memberi santunan.
Kepada petugas KPU di tingkat KPPS, PPS, dan PPK.
Ya, menunggu persetujuan.
Standar biaya gitu ya, standar biaya masukan lainnya dari Ibu Menko.
Tapi sudah disampaikan oleh Dirjen Anggaran akan diupayakan ya.
Minggu ini sudah bisa keluar, mudah-mudahan.
Kalau itu keluar, ya secepatnya kita akan memerintahkan ke KPU daerah.
Untuk melakukan pembayarannya.
Adapun kisaran nilai nominal santunan yang diusulkan adalah 36 juta rupiah.
Bagi petugas yang meninggal dan 16-30 juta rupiah bagi petugas yang sakit atau cedera.
Tim Liputan CNN Indonesia.